Hari kedua Alobank Festival 2022 tidak kalah ramai dengan hari pertama.
Sejak pukul 7 pagi, penonton yang sudah membeli tiket special show Red Velvet.
Sudah antri di depan pintu masuk Istora Senayan.
Hari ini girl group asal Korea Red Velvet akan ikut memeriahkan.
Alobank Festival di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Antusiasme penonton sejak Sabtu pagi terlihat dengan adanya antrian di pintu masuk.
Banyak juga yang memakai atribut dan membawa foto poster personil.
Enaknya gue minta sama dia pakai.
Dan kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di Istora Senayan.
Selamat siang, Bella.
Kalau kita lihat di belakang Anda ini cuacanya hari ini cukup cerah gitu ya.
Dan bagaimana suasana di sana siang ini, Bel?
Ya, selamat.
Siang, Rizky.
Pantauan hari kedua saya dari Alobank Festival 2020 ini diselenggarakan selama 3 hari.
Sejak kemarin 20 Mei hingga esok hari tanggal 22 Mei ini tidak kalah ramai gitu.
Kalau dibandingkan dengan kemarin hari pertama.
Namun memang kalau misalnya kita melihat soal antrian ataupun pengunjung yang datang sejak pagi tadi,
Memang pada pagi hari tadi pengunjung masih tetap antri lebih awal.
Itu sekitar pukul 6 mereka sudah datang ke kawasan Istora Senayan, Jakarta Pusat ini.
Untuk menunggu performance nanti malam ya.
Sekitar pukul 7 hingga pukul 10 malam ada girl band dari Korea yaitu Red Velvet.
Yang tidak kalah menarik dari kemarin, yaitu hari pertama adanya NCT Dream gitu.
Nah, Rizky, kalau misalnya kita melihat adanya antrian yang cukup panjang ini,
Dari pintu masuk hingga nantinya mereka akan mengular ke area depan stage yang ada di outdoor ini.
Memang mereka sudah sedang menunggu dan juga membeli makanan.
Dan melihat booth-booth yang tersedia di Alobank Festival 2022.
Nah, yang lucunya adalah tadi saya juga sempat melihat.
Banyak sekali dari para penonton dan juga para pengunjung ataupun K-popers Indonesia.
Juga sudah siap dengan membawa atribut seperti mereka memakai bando.
Dengan atribut girl bandnya yaitu Red Velvet.
Dan juga membawa foto-foto dari para personel yang mereka suka begitu.
Nah, kalau misalnya kita melihat untuk timeline hari ini, yaitu hari kedua.
Nanti di special show tidak hanya ada Red Velvet, tapi juga ada musisi dari Indonesia.
Yaitu ada perform dari Padi, ada dari BCL, ada dari Krisdayanti dan juga dari Ari Lasso.
Dan terakhir baru closingnya sekitar pukul
9 hingga pukul 10 nanti baru ada girl band, yaitu adanya Red Velvet.
Nah, bagi yang tidak mendapatkan tiket secara online ataupun tidak bisa membeli tiket secara special show.
Nah, Anda juga bisa membeli tiket secara on the spot, yaitu beli di tempat.
Nah, Anda juga bisa menikmati yaitu stage yang ada di sebelah kanan saya ini adalah outdoor stage.
Di mana masih juga tidak kalah menarik para penampil ataupun musisi yang ada ataupun tampil nanti di sini.
Nanti sekitar pukul 3 sore ada.
Dari The Massive, nanti juga ada dari Hindia, ada juga dari.
Ada juga dari Viera nanti malam sekitar pukul 10.
Dan Anda bisa melihat juga di sebelah kiri saya ini banyaknya penonton ataupun pengunjung yang rela menunggu sejak pagi.
Menunggu artis ataupun musisi yang mereka tunggu begitu untuk sampai di area Istora Senayan ini.
Dari mereka juga membawa kipas karena Anda bisa melihat sendiri bahwa cuaca siang hari ini cukup panas ya Rizky ya.
Kalau misalnya kemarin sekitar pukul 12 dan juga 1 siang ini.
Cuacanya mendung dan hampir gerimis dan hujan akhirnya sampai sore hari.
Kalau hari ini terik sekali begitu.
Nah, dari mereka juga banyak juga yang membawa payung dan membawa topi untuk agar tidak terlihat ataupun tidak.
nah di belakang saya ini juga ada booth antrian dari booth foto booth

Para pengunjung yang datang ke sini tidak hanya bisa menikmati performance dari artis, menikmati makanan yang tersedia dan juga adanya job fair.
Para pengunjung ataupun fans dari musisi yang hadir atau perform ini juga bisa foto, yaitu secara gratis di dalam booth yang tersedia di Alobank Festival.
Di depan sekali, di tepat di depan outdoor stage begitu.
Nah, banyak juga ada food and beverage yang tersedia, tidak hanya dari minuman tapi juga masih banyak makanan.
di belakang saya ini adalah booth sepanjang tiga puluh lebih dari tiga puluh food and beverage juga disediakan di alobang festival hari kedua
Di belakang saya ini adalah booth sepanjang 30, lebih dari 30 food and beverage juga disediakan di Alobank Festival hari kedua ini.
Nah, yang menariknya juga tadi di belakang saya sempat melihat ada booth juga ataupun stage dari Transmedia, banyak juga artis yang akan tampil di hari kedua ini.
ettorah senayan untuk mendatang ataupun hadir di destacoring festival fight in dua ribu dua puluh dua

Terima kasih Bella Mulahela, selamat kembali bertugas.